Kamu tanya kenapa sama saya? Saya yang harus ditanya sama kamu, Aida. Kenapa kamu selalu melakukan sesuatu yang
Bisa mengingatkan saya sama Meida. Apa kamu sengaja? Kamu sengaja supaya saya nggak bisa melupakan Meida, begitu? Bikin sesuatu yang ngingetin dokter sama Meida.
Karena jantung kamu itu, Aida.
Benar minta maaf ya. Tadi saya benar-benar nggak sengaja.
Udah numpahin dokter pakai telur. Maaf ya, dokter. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa kok. Oh iya, tadi dokter kenapa
Saya belum ngecek jantung kamu, Aida.
Gara-gara kamu nggak datang ke rumah sakit waktu itu.
Sekarang saya mau meriksa jantung kamu.
Saya sudah bilang sama kamu kan?
Ya ampun, dokter.
Saya kan udah bilang sama dokter nggak perlu.
Masa sekarang mesti dokter yang nyamperin saya?
untuk ngontrol jantungku
Lagi pula saya juga udah sehat kok, dokter.
Tadi seharian aja saya udah kerja.
Terus sekarang saya masih nggak apa-apa.
Saya udah kuat, dokter.
Aida, kamu jangan bandel ya.
Kamu udah kerja, melakukan aktivitas apa pun.
Itu bukan patokan jantung kamu.
Sudah bisa bekerja dengan baik.
Saya harus memeriksa jantung kamu secara rutin.
Sekarang kamu harus mau saya periksa.
Kok dokter bisa sampai di sini ya?
Mulai sekarang saya akan ke rumah Bapak.
Untuk memeriksa jantung Aida.
Mestinya kan dokter tidak perlu repot-repot.
Seperti ini kan? Sama.
Semua. Karena biar bagaimanapun Aida harus.
Bagaimana ya caranya saya harus.
Berterima kasih kepada dokter.
Sangat senang mendengarnya.
Terima kasih, dokter.
Saya siapin kamarnya dulu ya, Dok.
Bapak tidak perlu.
Berterima kasih sama saya.
Karena saya melakukan.
Saya suruh 5.
Saya tahu bisa difotokopi lagi.
Tapi kan ngabisin waktu, Mas.
Kerjaan nggak becus.
Kerjaannya nggak becus, Za.
Masa aku suruh fotokopi aja bisa salah?
Ya udah Lara, itu kan masalah kecil.
Kamu juga nggak usah teriak-teriak kayak gitu dong.
Satu kantor tuh dengar semua tau.
Aida aja nggak pernah teriak-teriak.
Lain kali tuh kamu tulis di kertas.
Kamu minta fotokopi berapa?
Yaudah Mas, tolong fotokopi aja lagi deh.
Kamu nyamain aku sama Aida?
Aida itu cuma perempuan kampungan yang gak pernah kerja di kantor.
Mungkin lihat kantor aja nggak pernah sebelum ini.
Indira, kamu tuh kenapa sih?
Kamu kenapa ngatain Aida?
Kamu tuh berubah ya?
Indira yang aku kenal tuh nggak pernah ngomong kasar kayak gitu.
Aku bukannya mau ngomong kasar.
Aku mau segala sesuatu di kantor kamu ini.
Biar kamu juga nggak terlalu susah kerjanya, Za.
Tapi sikap kamu sekarang tuh benar-benar aneh, Ra.
Jangan-jangan apa yang Aida omongin itu benar.
Kamu itu sebenarnya bukan Indira.
Kok kamu ada di sini?
Aku itu kan Indira, Za.
Aku bukan Nafa.
Kamu kan lihat sendiri, Nafa udah meninggal, Za.
Ini semua tuh cuma bagian dari rencananya Aida.
Makanya kemarin kita semua juga ketipu sama dia.
Udah deh, Za.
Kita jangan berantem lagi ya.
Ini kan udah jam makan siang.
Kamu pilih deh kamu mau makan apa.
Gak usah lah, kamu aja yang makan, aku udah males.
Masih banyak kerjaan.
Semua ini gara-gara Aida.
Riza jadi tambah curiga sama sikap aku.
Aida, kondisi jantung kamu semakin baik dan semakin kuat sekarang.
Kalau begitu saya mohon pamit dulu karena masih banyak urusan.
Saya harus pulang sekarang.
Kalau bisa pulangnya bisa ditunda sebentar.
Tentu saja saya tidak bisa melaksanakan seperti biasanya.
Tapi untuk ucapan terima kasih saya, bagaimana kalau dokter makan bersama dengan kami di sini?
Gimana kalau dokter makan bareng-bareng sama kita?
Anggap aja sebagai ucapan terima kasih kami sama dokter.
Baik. Terima kasih banyak. Saya akan

terima kasih banyak
saya akan makan disini

ya udah biar saya siapin makanannya dulu ya dokter
Dokter.
Nah, makanan spesialnya udah jadi nih.
Apaan tuh, Dak?
ayo dong aku udah lapar nih dak

Bukan. Ini bayam sama sambal terasi.

Ini aku buat masakan kesukaan kamu.
Yaitu sayur bayam sama sambal terasi.
Udah.
Kamu kok
semua saya romantik
Sayur bayam sama terasi.
Bukannya kamu gak suka itu?
Iya sih, Pak.
Tapi nggak tahu, Aida lagi pengen aja masak itu.
Lagi pula kan di sini ada banyak orang, bukan cuma Aida aja.
Siapa tahu ada yang suka.
Harus pergi sekarang.
Dokter, tunggu sebentar, dokter.
Dokter kenapa mau pergi?
Kamu tanya kenapa sama saya?
Saya yang harus ditanya sama kamu, Aida.
Kenapa kamu selalu melakukan sesuatu yang bisa mengingatkan saya sama Meida?
Kamu sengaja supaya saya nggak bisa melupakan Meida begitu?
Bikin sesuatu yang ngingetin dokter sama Meida.
Karena jantung kamu itu, Aida.